Dan kita ke informasi lainnya, hari ini tepat satu bulan berlalu pasca gempa pertama yang melanda Lombok masih menyisakan keprihatinan.
Banyaknya korban jiwa dan pengungsi yang terus bertambah membuat sebagian pengungsi belum tertangani dengan baik.
Selain belum mendapatkan terpal dan alas tidur yang layak, sejumlah pengungsi juga terserang ISPA dan diare.
Menurut Kepala RSUD Tanjung Kabupaten Lombok Utara, lebih dari 520 orang pasien termasuk pasien rawat jalan dan penderita ISPA dan diare dirawat di rumah sakit sementara.
Tim kesehatan dari Kabupaten Lombok Utara dan Provinsi Nusa Tenggara Barat berupaya keras untuk memberikan pertolongan terhadap korban yang kebanyakan adalah balita.
Para korban saat ini masih menjalani perawatan di tenda-tenda darurat yang tersebar di sejumlah tempat.
Di pengungsian juga ya? Iya, di pengungsian. Mengungsi di mana, Bu? Di Terengan. Oh, di Terengan. Kalau sampai saat ini pasien yang berkunjung ke rumah sakit itu sekitar
525-an sampai saat ini. Itu pasien apa, Pak?
Kita itu ada yang banyak itu kontrol habis operasi patah tulang itu sama diare yang kebanyakan sama infeksi.
Itu menyerang anak-anak atau Ya, apa?
Rata sekarang remaja, terutama sekali anak-anak, terutama sekali di hari anak-anak sekarang yang banyak.